Sementara itu Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama atau Ahok tidak ingin menanggapi lebih jauh tentang sikap berlawanan yang ditunjukkan Sekretaris Daerah Saifullah terhadap dirinya.
Ahok sudah memprediksi Saifullah akan ikut dalam pemilihan kepala daerah DKI Februari 2017 mendatang.
Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah semakin menunjukkan sikapnya sebagai rival Basuki atau Ahok dalam Pilkada DKI Februari 2017 mendatang.
Hal itu terlihat dari sikap yang berseberangan yang ditunjukkannya.
Mulai dari persoalan bantuan untuk Badan Musyawarah Betawi hingga sindiran terhadap sikap Ahok yang dinilai semena-mena terhadap RT dan RW.
Menanggapi hal itu, Basuki Cahayapurnama mengaku tidak mau ambil pusing. Ia justru merasa senang bila Saifullah ikut pilkada.
Dengan begitu, jabatan Sekda DKI Jakarta dapat diambil alih oleh PNS lainnya. Cocok dong, bagus dong, minimal sekda berhenti kan enak. Enggak juga, orang.
Semua rapat kita ada di YouTube kok, orang bisa lihat kok. Santai aja, kita terbuka kok. Makin banyak saingan makin bagus.
Saya dari awal udah kasih tahu dia, saya udah tahu dia gerak politik dari awal.